Ya, Anda masih bersama kami di Good Morning. Kita punya satu bahasan soal video viral.
Mungkin Anda sampai saat ini juga masih melihatnya.
Jadi ada sebuah video yang memperlihatkan seorang bayi laki-laki tergeletak lemas di minimarket.
Sementara sang ayah ini yang dinyatakan juga ayah kandung terlihat menghitung uang di depan anak tersebut.
Ya, setelah video itu viral, pemirsa, lalu kemudian pihak kepolisian sekarang sudah mengamankan keduanya.
Dan juga sudah ada perkembangan terbaru ya mengenai kasus ini.
Pemirsa, coba kita lihat sama-sama seperti apa informasinya.
Hai. Dede, namanya siapa? Namanya siapa? Berapa bulan, Pak?
Bayi yang tergeletak lemas ini berinisial MU, usia 11 bulan.
Sementara pria yang sedang duduk sambil menghitung uang adalah Zafrul, ayah kandung MU.
Setelah video tersebut viral, Unit Perempuan dan Perlindungan Anak Polres Jakarta Pusat.
Mendatangi tempat tersebut.
Yakni di minimarket Jalan Kiai Haji Agus Salim, Sabang, Menteng, Jakarta Pusat.
Ayah MU diduga sengaja mengajak anaknya untuk ikut mengamen.
Motifnya agar banyak orang yang berempati sehingga Zafrul bisa mendapat lebih banyak uang. Cabai namanya siapa? Ini siap berapa bulan, Pak?
Namun, berdasarkan pemeriksaan terhadap kedua orang tua MU, polisi tidak menemukan unsur pidana eksploitasi.
Kepolisian juga tidak menemukan pemberian obat seperti yang sempat diduga diberikan kepada anaknya.
Karena alasan ekonomi.
Mengajak anak bungsunya untuk mencari uang dengan mengamen.
Sementara kedua KKMU saat ini tengah bersama sang ibu di pelataran pertokoan Pasar Tanah Abang.
Keluarga ini tidak memiliki tempat tinggal tetap.
Motif eksploitasi kami belum menemukan.
Tolong dibedakan, sekali lagi saya tekankan, ketika anak tersebut disewa oleh seseorang untuk mencari nafkah.
Dan ada unsur eksploitasi anak tersebut, bayar sewa, kemudian dibawa untuk menjadi ini.
Jadi semata-mata dia sambil menjaga, sambil ngamen.
Apa Pak anaknya, Pak?
Dikasih obat-obat nggak sih?
Pihak kepolisian akan menyerahkan MU ke pihak Dinas Sosial dan KPAI untuk mendapatkan perlindungan.
Sementara itu, Kepala Bidang Rehabilitasi Dinas Sosial menyatakan siapa pun yang sengaja menggunakan anak.
Untuk mencari belas kasih orang lain akan ditindak secara hukum.